Salah satu sentra penjualan binatang piaraan ini berada di Jakarta Timur.
Hewan-hewan dijual dalam kandang yang diletakkan di trotoar.
Jenis hewan pun beragam, termasuk anjing dan kucing yang menjadi favorit.
Anjing dan kucing yang kita temui di sini kebanyakan berusia di bawah 6 bulan.
Untuk jenis rasnya pun bermacam-macam.
Mereka diletakkan di kandang-kandang berukuran kecil dan menyatu dengan hewan lain yang dijual.
Seperti monyet, ayam, dan reptil.
Untuk harga jualnya pun lebih murah dari pasaran.
Untuk kucing termurah dijual di harga Rp350.000.
Sampai paling mahal, yakni kucing peranakan British Shorthair dijual seharga 10 sampai 15 juta rupiah.
Harga pasaran kucing jenis ini menurut penjual bisa mencapai 25 juta rupiah.
mencapai rp dua puluh lima juta per ekor
Lokasi penjualan hewan di jalanan ini kadang dipandang kontroversial.
Hal ini karena berbagai jenis binatang ini bercampur di satu lokasi.
Sehingga bisa saling menularkan virus berbahaya.
Karena itu, sebagian penggemar binatang.
Memilih untuk membeli hewan peliharaan di breeder atau peternak.
Agar mendapatkan jaminan.
Seperti salah satu lokasi yang saya kunjungi ini.
Kucing di sini diperhatikan aspek kesehatannya.
Dari mulai makanan hingga vaksin lengkap.
Sebagian juga ditanami microchip yang berisi data keturunan kucing ini.
Data yang disimpan di microchip bisa dibaca di dokter hewan.
Selain itu, mereka memiliki sertifikat yang dikeluarkan oleh Indonesian Cat Association.
Namun harga yang mereka tawarkan tentu saja tidak semurah jualan hewan di jalanan.
Bahkan ada yang sampai 25 juta rupiah satu ekor.
Dalam sehari, mereka bisa menjual 4 sampai 5 kucing ras dengan omset mencapai puluhan juta setiap bulannya.
Nah Mas, dari puluhan kucing di sini kira-kira yang mana nih yang harganya mungkin paling mahal?
Kalau buat sekarang yang paling mahal ada kucing Scottish Fold yang berasal dari Skotlandia.
Jadi kita impor langsung dari Skotlandia.
Mas, ini kan harganya luar biasa ya.
Kalau boleh tahu apa sih yang membedakan mungkin kucing yang harganya mungkin biasa aja sama yang harganya fantastis kayak gini tuh apa?
Karena kalau kucing yang ini mereka sudah memiliki birth certificate.
Bahwasanya mereka ini resmi dan mereka juga memiliki microchip.
Microchip itu sebagai tanda bahwasanya mereka ini membedakan dari kucing yang lain.
Bilang kata kayak.
Mereka ini punya data tersendirinya. Gitu.
Jika Anda tidak ingin mengeluarkan uang untuk mendapatkan anjing dan kucing, sebenarnya masih ada cara lain.
Metode ini adalah mengadopsi anjing atau kucing yang dirawat di shelter binatang seperti salah satu shelter yang saya kunjungi ini.
Berdiri sejak 2008, shelter ini sekarang memiliki 120.
28 anjing dan 31 kucing.
Mereka menyelamatkan kucing dan anjing terlantar, baik itu yang liar, dibuang pemiliknya, bahkan sampai kucing dan anjing yang mengalami kecelakaan yang melukai fisik.
Jadi, Anda tak perlu khawatir karena anjing dan kucing di shelter dirawat dengan baik serta sudah dilakukan vaksinasi dan sterilisasi lengkap.
Shelter ini tidak menuntut biaya apa pun dalam proses pengadopsian.
Biaya operasional shelter untuk mengurus anjing dan kucing didapatkan dari donasi, hasil penjualan barang bekas oleh pengurus, hingga program sponsor di mana masyarakat bisa memilih ingin berdonasi pada anjing atau kucing mana yang mereka pilih melalui Instagram.
Setelah setuju, maka mereka akan mengirim donasi khusus senilai Rp150.000 untuk anjing atau kucing pilihannya dalam jangka waktu tertentu.
Saat ini shelter memiliki anggota program sponsor sebanyak 58 orang.
Dan mereka akan dikirimkan update perkembangan melalui foto ataupun video terkait anjing atau kucing yang mereka beri donasi setiap bulan.
Namun meskipun gratis, kita tidak bisa begitu saja membawa dari sana.
Proses adopsinya sangat panjang.
Calon adopter harus mengirim email, mengisi form, hingga menjalani survei rumah dan kelayakan calon pengadopsi.
Semua ini dilakukan demi kesejahteraan hewan nantinya.
Jadi ngapain beli kalau misalnya di shelter ada banyak sekali.
Kalau di shelter, kalau misalnya orang berpikir, ya tapi saya ingin ras tertentu, ada kok.
Mau kecil, mau besar, mau muda, mau tua, semua juga ada.
Jadi kalau misalnya dengan adopsi, kita akan menyelamatkan nyawa dari shelter bukan hanya satu, dua.
Gitu. Karena kalau ada satu diadopsi, kita bisa rescue lagi.
Anjing dan kucing yang ada di sini bukan hanya dilakukan perawatan fisik saja, tapi juga dilakukan rehabilitasi mental atas segala trauma yang pernah mereka alami.
Jadi jika Anda pecinta hewan yang ingin mempunyai peliharaan, ada baiknya melihat opsi adopsi.
Karena sudah pasti Anda mendapatkan hewan yang terawat secara fisik, mental, dan juga terlatih.
Tim Liputan CNN Indonesia.